Kebetulan Angga dan Michelle ini sahabat keluarga.
Terima kasih Kiki, Mirna.
Kiki adalah asisten rumah tangga kami.
Dan ini Mirna, Mirna adalah susternya Rena.
Sekaligus temennya Andin.
Aduh, kamu di mana?
Ini Mama jatuh, Ren.
Jatuh di mana, Ma?
Ya di apartemen kamu.
Mama tuh mau nanjak tangga.
Terus mau ganti hordeng kamu itu loh.
Encok mama kayaknya kambuh juga nih, Ren.
Yaudah, Pak, yaudah, Pak.
Yo cepet yo.
Pak, maaf Pak.
Mama saya jatuh, Pak.
Yaudah ya, pulang aja pulang ya.
Salam buat mama kamu ya.
Uya, buka gerbangnya ya.
Baik, Pak Bos.
Kamu udah jadi orang sukses sekarang.
So glad to see you again. Pasti.
I mean like. Assalamualaikum.
Nah, ini dia.
Omnya Andin sekaligus adik sahabat mama.
Irfan, ini Aldebaran, anak saya dan suaminya Andin.
Dulu itu Om Irfan ini baik sekali sama kamu.
Dia sering gendong gendong kamu kalau main ke rumah.
Salam kenal ya, Om.
Saya senang sekali bisa ketemu sama Om Irfan.
Gak nyangka loh ternyata ini keponakan kesayangannya Om bisa jadi menantu keluarga Alfahri yang tersohor.
Duh, kamu tuh ya terlalu melebih-lebihkan.
Om Irfan terlalu merendah.
Saya bisa melihat Om Irfan ini pengusaha yang sukses pastinya.
So everyone's ready? Sudah siap semua? Kita lanjut.
Dinner di ruang makan ya.
Aku ganti baju sebentar ya.
Silahkan duluan, Om.
Selamat datang kembali di kamar kita.
Rasanya masih kayak mimpi loh, Pak.
Aku sekarang ada di sini.
Malam ini aku akan tidur di kamar ini, aku akan tidur di kasur ini lagi.
Kamu gak usah inget-inget masa itu.
Sekarang yang penting kita harus berbenah diri.
Sama-sama berbenah diri untuk kita.
Untuk anak anak kita.
Untuk cucu kita.
Meskipun kita masih ABG.
Aku senang banget.
Kamu ada di sini.
Lagi.
Kamu ternyata lumayan rapi ya.
Aku tinggalin beberapa lama.
Rumah akan kayak kapal pecah.
Rapi loh ini.
Kamu gak lihat beberapa jam yang lalu.
Itu baru kamar pecah.
Jadi kamu buru-buru beresin tadi?
Kamu ada kemungkinan bebas hari ini, aku rapiin dulu.
Aku ngomel ya?
Kangen juga sih sama kopi.
Kenapa lagi? Ini udah rapi loh.
Silakan Om, sini duduk di sini Om.
Iya, ini loh Om, anak aku yang waktu itu Om nolongin di kafe.
Halo putri kecil.
Aduh, pinter banget.
Senang sekali bisa berkenalan dengan kamu.
Aku juga senang kenal sama.
Aku panggil om ini siapa ya?
Opa kok muda banget?
Boleh nggak? Aku pengennya Ovan aja ya.
Aduh, Ovan ya.
Kalau gitu mulai sekarang.
Putri kecil panggil saya Opan aja ya.
Salam kenal, Om.
Ya, kebetulan Angga dan Michelle ini sahabat keluarga.
Ya, sini sini sini apa?
Terima kasih Kiki, Mirna.
Dan ini Kiki, Kiki adalah asisten rumah tangga kami.
Dan ini Mirna, Mirna adalah susternya Rena sekaligus temennya Andin.
Ini omnya Mbak Andin yang waktu itu ngebelanjain Mbak Andin yang banyak banget barang-barangnya.
Kiki gak nyangka kalau omnya Mbak Andin itu sultan juga.
Udah sultan badannya.
Lah gua lagi disebut.
Benar-benar minta maaf.
Semuanya jadi susah.
Dan detik ini juga.
Akan bantu kalian semua.
Untuk melawan peneror itu.
Bukan cuma itu, Im.
Yang waktu mati lampu lu pukul.
Nah, begitu dong.
Tapi ini pesen gua.
Jangan sekali-kali lagi lu ngecewain keluarganya Pak Bos.
Kurang baik apa?
Udah bantu bapak.
Itu angkat.
Saya tidak akan memaafkan kamu.
Saya akan menghancurkan kamu dan keluarga kamu.
Lu udah ambil langkah yang tepat.
Nggak mau jadi antek-antek penjahat lagi.
Kalau Bos Iqbal nyelakain Bapak,
Lu habis ditelepon kayak bocah sawan.
Buat kalian semua.
Maaf kalau saya lancang, Pak.
Tapi tadi saya.
Jadi ikut dengar dan ikut penasaran.
Segitu yakinnya kalau.
Bayi di dalam kandungan Elsa bukan anak Bapak.
Takut menyesal nantinya.
Kamu mau Rena manggil kamu papa?
Itu yang kamu mau, Mas.
Dengan semua luka yang udah kamu kasih ke kita.
Dengan tuduhan itu semua.
Dengan apa yang udah kamu lakuin ke aku, Mas.
Dengan semua hinaan itu.
Dengan kamu juga membiarkan aku berjuang di dalam penjara.

Aku hanya mikirin soal anak yang ada di kandungannya Elsa.
Aku sudah harus belajar mencintai anak itu.
Karena satu hari nanti.